Ke sini bukan cari jodoh.
Cantik, Kang Bagja. Namanya Dede.
Makasih ya, Ceu Ida.
Rugi atuh Kang Bagja kalau nggak mau mah.
Ya udah, kalau Kang Bagja berubah pikiran.
Kasih tahu Ece ya.
Pak Dadang, Debbie membawa uang jajan terlalu banyak.
Anak kecil nggak boleh pegang uang terlalu banyak, Pak.
Buat saya segitu tuh sedikit, Bu.
Debbie mah tidak salah.
Yang salah tuh murid-murid lain.
Kenapa bawa uang jajannya teh sedikit?
Ini sudah peraturan sekolah, Pak.
Peraturan itu dibuat untuk kebaikan semua murid.
Kenapa Debbie nggak seperti murid-murid yang lain?
Bawa makanan dari rumah.
Bisa bawa roti, nasi, atau biskuit.
Jajanan di sekolah itu tidak bisa menjamin kesehatannya, Pak Dadang.
Kita tidak pernah tahu apa yang mereka taruh.
mungkin jatuhnya di sekolah itu tidak bisa menjamin kesehatannya pak dadang
Awet.
Itu sangat berbahaya, Pak Dadang.
Bagaimana kalau nanti Debbie keracunan?
Permisi ya, Bu.
Saya pulang duluan ya. Iya, Kang Dadang. Assalamualaikum.
Mari Pak Idoy.
Silahkan duduk, Pak Idoy.
Terima kasih, Bu Guru.
Jennifer banyak sekali bermasalah dengan PR dan pelajarannya.
Apa Jennifer membaca pelajaran di rumah?
Baca tuh, Bu.
Baca buku Putri Salju.
Baca buku kisah si Kancil.
Buku pelajaran sekolah, Pak Idoy maksudnya.
Itu bukan buku pelajaran, Bu.
Oh, kenapa dijual di toko?
Bukan buku sekolah.
Iya, Bu Guru.
Dalam mengerjakan PR.
Jennifer Bapak awasi.
Setiap hari saya awasin.
Kalau belajar, Bu.
Ya sudah, saya bacakan ya, Pak Idoy.
Asap yang keluar dari knalpot mobil.
Itu saya yang ngasih tahu jawabannya.
Itu salah, Pak Idoy.
Makanya Jennifer membaca terlebih dahulu.
Nilai bahasa Indonesia Jennifer.
Masa Bu Guru?
Padahal dia setiap hari ngomong pakai bahasa Indonesia.
Tuh. Nah, Jangan banyak-banyak, Ma.
Segini aja udah cukup. Oh gitu ya. Nah. Terus tutup. Terus ditutup, dipencet yang ini. Nah, kalau udah selesai, air sabunnya teh dibuang, terus diganti.
Sama air yang bersih, dibilas. Caranya teh sama seperti waktu nyuci, Mak. Oh. Terus kalau semuanya sudah
Selesai lagi, semua airnya dibuang, dikeringkan, dipencet tombol yang ini. Oh, begitu. Gampang ya.
Cuma pencet-pencet saja. Mak, makasih ya. Emak teh udah mau ngurusin Edward.
Ah, nggak usah terima kasih, Em. Itu kan kewajiban emak.
Em minta maaf. Em selalu ngerepotin emak. Seorang anak nggak pernah ngerepotin ibunya.
Itu kewajiban mak juga, sayang. Makasih ya, Mak. Sayang.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuti. Duduk, duduk.
Kenapa wajahnya cemberut?
Mulai sekarang aku nggak mau lagi jalan sama Sobri. Ya kenapa? Aku sakit hati, Pak Ustadz. Masa
Kemarin pas jalan-jalan sama aku, dia SMS-annya sama Dedeh. Aku pokoknya kalau datang ke sini itu cuma mau.
Belajar ngaji aja sama Pak Ustadz. Udah nggak mau pokoknya mikirin Sobri lagi. Ya, nanti saya ngomong.
Sama Sobri. Sekarang ayo mulai ngaji. Mudah-mudahan dengan mengaji.
Hati kita jadi tenang, pikiran kita jadi bersih, dan kita semakin cerdas. Iya, Pak Ustadz.
Assalamualaikum, Kang Bagja. Waalaikumsalam.
Kapan datang Kang Bagja? Kemarin Ceu Ida, kemarin lusa. Kang Bagja, mau nggak Ece kenalin sama cewek begini?
Ceu Ida mah ada-ada saja. Saya mah datang ke sini bukan cari jodoh. Cantik Kang Bagja, namanya Dede.
Rugi atuh Kang Bagja.
Kalau nggak mau mah.
Ya udah, kalau Kang Bagja berubah pikiran.
Kasih tahu Ece ya.
Em pamit ya, Mak.
Emak jaga kesehatan.
Em juga jaga kesehatan di sana ya, Nak ya. Iya, Mak.
Baik-baik ya.
Yang nurut sama nenek.
Mami juga jaga kesehatan.
Namanya kan cuti terpaksa.
Hati-hati di jalan.
Mudah-mudahan Allah melimpahkan rezeki.
Ingat lima perkara.
Insya Allah kamu bisa segera lagi balik ke sini.
Insya Allah, makasih ya, Cek.
Aceng kos di rumah aku.
Ketiban kaca. Kamu baru.
Kamu baru tahu.
Demonstrasi yang berlangsung tiap hari selama hampir satu minggu.
Membuat nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika.
Melemah hingga Rp13.500 per dolarnya.
Rupiah mau nol.